Untuk mendorong efektivitas penggunaan dana di daerah,
Bank Indonesia, Kementerian Keuangan, dan Kementerian Dalam Negeri.
Melakukan penandatanganan nota kesepahaman atau MOU.
Tentang koordinasi pengembangan ekonomi dan keuangan daerah.
Penandatanganan yang berlangsung di Gedung BI pada 22 April 2016 itu.
Juga bertujuan untuk mendorong sektor riil dan meningkatkan iklim investasi di daerah.
Selama ini, penggunaan keuangan oleh pemerintah daerah belum optimal.
Terlihat dari besarnya jumlah dana menganggur.
Karena ketidaksesuaian permintaan keuangan dengan penggunaannya.
Hal itu bukan hanya berdampak pada pertumbuhan ekonomi daerah,
Menurut Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo,
Nantinya ada tiga lingkup kerjasama yang akan diwujudkan melalui MOU ini.
Yang pada intinya untuk semakin menguatkan sinergi dan berkoordinasi.
Dalam meyakinkan stabilitas ekonomi makro dan pengembangan ekonomi daerah.
Bank Indonesia sendiri dalam peran kita sebagai otoritas moneter.
Itu dalam hubungan kerjasama ini.
Melihat bahwa kita salah satu fungsi utamanya adalah fungsi kemitraan.
Di mana kami akan bertindak sebagai satu peran kemitraan.
Di mana peran memberikan advis ini tentu adalah untuk melakukan assessment.
Terkait dengan keuangan daerah dan kemudian memberi masukan.
Masukan itu mungkin bisa dalam bentuk apa yang selama ini kami

Indonesia itu mempunyai seperti kajian ekonomi keuangan regional.
Sementara menurut Menteri Keuangan Bambang Brodjonegoro,
Saat ini anggaran dana transfer daerah sebesar Rp770 triliun.
Jumlah ini hanya lebih kecil 14 triliun rupiah dari total belanja kementerian atau lembaga.
Bila ditambah dana menganggur tahun lalu sejumlah 100 triliun rupiah,
Maka akumulasi dana itu telah melampaui dana kementerian dan lembaga.
Kita harapkan nanti daerah-daerah yang selama ini masih punya dana menganggur besar ini.
Makin cepat membelanjakan uangnya, tentu saja dengan benar.
Sehingga bisa berkontribusi terhadap pertumbuhan ekonomi.
Saya yakin angka 100 itu punya makna yang luar biasa ya untuk pertumbuhan ekonomi 2000.

Kementerian Dalam Negeri menyadari adanya pemborosan yang dilakukan di daerah.
Dalam dana menganggur yang terus berakumulasi di tahun selanjutnya.
Saat ini, langkah awal yang sudah dilakukan Kemendagri adalah pemangkasan 3.026 perda.
Dan sejumlah peraturan menteri atau permen.
Saya kira MOU ini akan penting sekali, Pak.
Akan kami segera lewat Dirjen Keuangan Daerah.
Akan kami sampaikan supaya tadi daerah memahami skala prioritas itu apa.
Jadi kami terima kasih dengan nota kesepahaman ini.
Peran Kanwil-Kanwil Bank Indonesia juga cukup aktif.
Membangun komunikasi dengan para gubernur juga dari laporan yang masuk.
Kemudian ini pajak juga Pak Menteri Keuangan juga harus dioptimalkan bagaimana di daerah ini.
MOU ini juga diharapkan menjadi dasar bagi ketiga institusi tersebut.
Untuk membangun forum kerjasama ekonomi keuangan daerah.
Agar di level provinsi juga akan terjalin pengembangan kerjasama ekonomi dan keuangan daerah.
Sehingga besarnya dana transfer ke daerah diharapkan dapat digunakan secara tepat sasaran.
Karena akan lebih diawasi penggunaannya.